Perdebatan sengit antara mahasiswa dan Menteri Sosial Tri Rismaharini ini terjadi pada Rabu sore.
Saat kunjungan ke Kabupaten Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat.
Sebelumnya, mereka sempat mencoba menghadang Menteri Risma agar bisa berdialog, namun dihalangi oleh sejumlah petugas.
Seorang mahasiswa yang emosi lantas berteriak dengan suara lantang pada Menteri Risma yang langsung disambut tantangan dari sang menteri.
Sedianya aksi mahasiswa ini dilakukan untuk meminta kejelasan terkait masih banyaknya warga di Kabupaten Lombok Timur yang belum mendapat.

Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat.